Dan melalui sambungan Zoom, kita sudah bergabung dengan Guru Besar Paru FKUI, Profesor Chandra Yoga Aditama. Selamat siang, Prof.
Selamat siang, Pak Hanum.
Baik, Prof, bicara tentang keraguan banyak orang tentang tersedianya vaksin COVID-19 dalam waktu dekat.
Tidak hanya masyarakat, tapi ini termasuk WHO nampaknya juga pesimistis vaksinasi ini dapat dilakukan sebelum pertengahan 2020.
Kalau menurut Prof Chandra sendiri seperti apa, Prof?
Saya tadi baru buka landscape, jadi WHO itu punya landscape vaksin dari waktu ke waktu yang selalu diperbarui.
Jadi versi 15 Oktober, versi kemarin, itu ada 10 kandidat vaksin yang sudah masuk fase 3.
Ada 40 sekian yang sudah uji klinik, dan ada 150-an yang masih uji preklinik.
Jadi memang ada hampir 200 vaksin yang saat ini sudah dalam berbagai tahap penelitian begitu, dan sekali lagi.
Atau 10 sudah masuk dalam uji klinik fase 3.
Dan penelitian ini semua penelitian multi negara ya, bukan hanya satu negara, dari berbagai negara.
Oke, kalau pendapat Prof sendiri seperti apa?
Ini mungkin memang banyak produsennya, banyak yang membuat gitu. Semua negara bahkan beradu balap untuk bisa menjadi yang pertama.
Ataupun yang tercepat mendapatkannya.
Kalau Prof sendiri melihat ini seperti apa sih Prof tentang kecemasan masyarakat bahwa
Apa iya vaksin bisa secepat itu muncul?
Ke tengah-tengah kita? Oke, jadi ada.
oke jadi ada beberapa hal
Nomor satu, memang kalau kita lihat sebelum COVID, maka vaksin itu butuh waktu bertahun-tahun atau berpuluh tahun.
Jarak antara virus ditemukan dan vaksinnya ditemukan.
Tapi sekarang pertama karena ilmu pengetahuan begitu maju dan kedua karena desakan situasi yang begitu besar.
Maka memang seperti saya sampaikan tadi ada 10 vaksin yang sudah masuk fase 3.
Dan sejauh ini yang masuk fase 3 sih berjalan cukup baik.
Ada dua memang yang
Jadi nampaknya dari 10 kandidat vaksin ini akan ada yang memang berhasil.
Hanya, nah ini yang penting, hanya yang namanya berhasil itu bisa beberapa antisipasinya.
Mungkin belum terproteksi.
Itu masalah pertama.
Masalah kedua adalah berapa lama kalau orang sudah disuntik, berapa lama dia akan terlindungi oleh vaksin itu.
Baru kemarin atau kemarin dulu ada berbagai jurnal, ada sedikitnya ada dua jurnal yang cerita tentang reinfeksi.
Jadi infeksi ulangan.
Orang yang sudah pernah sakit diharapkan punya antibody, tapi ternyata tertular kembali, terinfeksi kembali.
Satu meninggal dan satu kasusnya lebih berat.
Karena itu orang jadi bertanya-tanya berapa lama sih orang bisa, berapa lama proteksi yang bisa didapat.
Kalau orang sudah sakit atau sudah dapat vaksin.
Itu poin kedua.
Nah, poin ketiga memang masalah distribusi ya.
Karena ini kan harus diberikan pada sekian, kalau di Indonesia sekian ratus juta orang.
Tapi kalau di dunia sekian miliar orang.
Dan itu bukan hal yang sederhana masalah distribusinya.
Nah, kemudian soal orang ragu.
Sebenarnya keraguan itu terjadi untuk bukan keraguan.
Artinya untuk berbagai jenis vaksin, bukan hanya vaksin COVID.
Bukan hanya vaksin COVID, selalu saja orang.
Ada orang yang mempertanyakan ini baik atau tidak baik.
Jadi saya sih berpikir positive thinking saja sesuai dengan tadi surveinya.
Bukan survei tadi, analisa tadi.
Jadi kita lihat hasil ilmiahnya.
Kalau ada hasil ilmiahnya seperti apa, hasil ilmiah itu disampaikan kepada masyarakat.
Ini loh hasilnya, ada sekian yang sudah melakukan uji fase 3.
Hasilnya seperti ini dan ini adalah hasil internasional.
Indonesia memang ikut salah satu di antaranya, tapi hasilnya adalah hasil internasional.
Jadi kalau ada hasil yang jelas terbuka kepada masyarakat.
Diharapkan ini bisa menjadi modalitas begitu untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Tadi disebut-sebut secara lebih transparan gitu.
Karena pandemi ini belum berakhir, jadi belum bisa ketahuan sampai sejauh mana ya, Prof.
Maksudnya daya tahan tubuh seseorang ini dia bisa bertahan dengan vaksin yang sudah ada.
Dan bisa berkali-kali suntik dan tentunya itu juga mungkin menimbulkan kecemasan lain.
Misal, kalau kita bicara tentang proses produksi vaksin yang dipercepat.
Vaksin untuk mengatasi penyakit menular saja.
Biasanya kan dikembangkan selama bertahun-tahun begitu ya, Prof.
Termasuk uji coba aja tuh bisa makan waktu mungkin sampai 5 sampai 10 tahun.
Dari tahapan penelitian sampai penerapan, boleh koreksi saya Prof kalau saya salah.
Dan kini dipersingkat akhirnya menjadi hitungan bulan.
Kalau dari pengalaman Prof Chandra sendiri, bagaimana sih, Prof?
Proses percepatan seperti ini possible untuk dilakukan?
Jadi kalau orang sudah disuntik, apakah semua orang yang disuntik itu betul-betul terproteksi atau tidak? Itu.
Kita lihat sesudah uji klinik ini selesai.
Yang kedua seperti saya bilang tadi akan berapa lama terlindungi.
Sebenarnya soal berapa lama ini juga bukan hal yang baru.
Karena banyak vaksin sekarang ini kalau orang pergi haji atau pergi umroh.
Ya, harus divaksin meningitis dan vaksin meningitis yang diberikan kepada jamaah umroh kita atau haji kita.
Itu setelah 2 tahun harus divaksin ulang.
Tapi memang mungkin saja vaksin ulang itu diberikan.
Poin soal cepat atau tidak cepat sudah kita bicarakan.
Memang kalau lihat sebelum ini lebih lama, tapi ini kan efektivitas, maksud saya effortnya besar sekali untuk mempercepat.
Dan untuk mempersoalkan ini berhasil apa nggak berhasil, valid apa nggak valid, itulah makanya ada landscape WHO itu.
Sehingga hasilnya terbuka nanti kepada bukan hanya kepada publik tapi juga kepada masyarakat ilmiah untuk menilai.
Hasil ini valid secara ilmiah, tadi kan disebut juga.
Atau tidak valid secara ilmiah.
Ingat, ada dua yang dinilai dalam uji klinik vaksin, bukan hanya soal efektivitas tapi juga soal keamanan.
Jadi dia harus aman dan harus efektif. Dan itu akan keluar dari hasil uji klinik.
Dan di klinik ini sekali lagi masing-masing vaksin itu dikerjakan di beberapa negara.
Jadi kita bisa lihat hasilnya secara besar nantinya kita bisa, dan itu yang saya pikir akan digunakan untuk menjelaskan kepada masyarakat.

Prof, kalau boleh kita ambil salah satu contoh.

Uji cobanya ini memicu ada tanda-tanda respons imun yang berarti pada tubuh sukarelawan.
Apakah ini jadi salah satu pertanda keberhasilan vaksin?
Maksudnya indikatornya itu bisa dilihat based on apa aja sih dok, saat sebuah vaksin ini berhasil?
Matters atau enggak sama si sukarelawannya?
Yang pertama, Sputnik itu tidak masuk dalam WHO landscape sepanjang yang saya tahu ya.
Jadi dalam yang 9 atau
Itu kalau saya tidak salah sih tidak ada, tapi nanti coba saya cek lagi, itu satu.
Yang kedua untuk menilainya, seperti saya bilang, nilai ada dua.
Pertama keamanan, apakah ada keluhan? Saya kira kita sudah lihat di media.
Orang-orang teman-teman yang disuntik tidak ada keluhan yang berarti.
Kemudian berapa proteksinya? Bagaimana orang itu bisa terlindungi setelah vaksin itu diberikan?
Makanya biasanya sesudah sampel yang terakhir, maksud saya orang yang terakhir disuntikan,
Ditunggu dulu, tunggu dulu berapa lama.
Apakah orang itu benar benar terlindungi terhadap penyakit itu.
Dia bisa periksa darahnya, bisa diperiksa katakanlah bahan-bahan dalam darahnya untuk tahu apakah dia terlindungi atau tidak.
Itu ada metodologinya sendiri dan sekali lagi metodologi itu baku.
dan pasti sebelum uji coba dilakukan itu sudah dicek oleh badan pom setempat

Dilakukan itu sudah dicek oleh Badan POM setempat, kalau Indonesia oleh Badan POM, di tempat lain oleh Badan POM negara itu untuk memastikan.
Cara metodologi menilainya itu valid untuk.

Boleh Prof sedikit juga mencontohkan, saya penasaran, dari 10 calon vaksin yang tengah dilakukan uji coba di berbagai negara.
Dan sudah masuk di uji klinis tahap ketiga ini, mana sih yang mungkin bisa kita pantau dan memberikan tanda-tanda positif?
Itu pernah menghentikan karena ada keluhan tertentu, kemudian keluhan itu dinilai dulu, dan itu hal yang biasa sebenarnya dalam uji klinik vaksin.
Bukan hal yang biasa, hal yang wajar terjadi. Jadi bisa saja pada ribuan orang ada satu orang yang kemudian meragukan keluhannya.
Sementara demi keamanan, ini bukan demi efektivitas, demi keamanan kemudian dihentikan dulu, dinilai apakah gangguan pada orang itu berbahaya atau tidak.
Apakah gangguan pada orang itu berhubungan dengan vaksin atau tidak. Tapi kemudian untuk yang Oxford ternyata oke.
Kemudian timnya akan menilai, timnya selalu tim independen akan menilai apakah gangguan pada orang itu yang disuntikan vaksin itu berbahaya atau tidak, berhubungan dengan vaksin atau tidak.
Kalau tidak, penelitiannya akan jalan terus.
Nah, dari 10 kandidat itu belum ada yang selesai penelitiannya. Jadi belum bisa kita katakan efektivitasnya bagaimana. Jadi kita tunggu hasil penelitiannya, baru nanti kita bisa secara ilmiah mengatakan bahwa ini efektif atau tidak efektif.
Oke, setidaknya kita punya harapan ya Prof, memang vaksin ini akan ada segera ke tengah-tengah kita begitu ya Prof ya.
Betul, betul. Vaksin ini adalah satu harapan, cuman memang vaksin ini tidak akan mengubah segalanya. Kita mesti tunggu dulu hasil uji klinik untuk kemudian bisa kita tahu langkah berikutnya.
Dan seperti sudah berulang kali disampaikan oleh media.
Menjaga jarak, mencuci tangan, dan memakai masker saat ini masih terus harus dilakukan.
Dan kalau vaksin sudah ada, kita harus nilai dulu efektivitasnya sebesar apa.
Dan nampaknya pada fase fase awal paling tidak maka protokol kesehatan harus tetap dijaga ketat.
Dan itu butuh waktu. Jadi memang kita masih akan cukup lama menjalankan protokol kesehatan yang sudah kita jalankan beberapa bulan terakhir ini.
Prof lihat saya punya masker di sini yang selalu saya pakai, Prof, setiap saya selesai segmen opening dan closing karena kita juga mengikuti anjuran pemerintah begitu.
Prof, kalau boleh kita membahas dari masa bertugas Prof Chandra di India.
Mungkin Prof kemarin berakhir masa tugasnya di tengah-tengah pandemi ya Prof, kalau saya tidak salah di awal bulan Oktober.
Bagaimana sih Prof kalau dari pantauan Prof sendiri dampak lockdown dengan persebaran COVID di India?
Apalagi kita tahu ini India menggeser Brasil menjadi negara nomor 2 dengan kasus COVID terbanyak di dunia setelah Amerika Serikat.
Ya, lockdownnya dia itu salah satu yang terbesar di dunia pada waktu mereka mulai bulan Maret.
Karena pada waktu bulan Maret mereka lockdown, itu lockdown seluruh negara.
Dan kalau ya, India bicara seluruh negara adalah 1,3 miliar penduduk dunia, gitu ya.
Pada waktu itu memang sudah pernah ada lockdown di China, tapi lockdownnya tidak seluruh negara.
Mula-mula lockdown di Wuhan, kemudian lockdown di Shanghai.
Tapi kalau China, from the very beginning dia sudah lockdown seluruh negara.
tapi kalau china from the very beginning dia sudah lockdown seluruh negara
Lockdown 1, kemudian diteruskan lockdown versi 2, versi 3, versi 4, saya lupa mungkin sampai versi
5. Kemudian kalau kita pakai istilah PSBB transisi, mereka menggunakan istilah unlock 1, unlock 2, unlock 3, begitu juga sama.
Nah, itu lockdownnya.
Dan waktu lockdown awal memang ketat sekali.
Saya sudah.
Tulis juga di beberapa media bahwa di sekitar saya memang tidak ada orang di jalan pada waktu bulan-bulan pertama.
Walaupun belakangan memang sudah mulai unlock.
Tetapi memang kasusnya terus meningkat.
Kalau keterangan resmi pemerintah India mengatakan kalau kita nggak lockdown kasusnya lebih tinggi lagi.
Saya juga tidak mau berpolemik tentang hal itu.
Yang jelas lockdown dilakukan sangat ketat pada waktu itu, walaupun sekarang sudah mulai dilonggarkan.
Tapi kasusnya memang meningkat.
Jadi jumlahnya memang sekarang tahu saya nomor 2 apa nomor 1.
Pokoknya salah satu yang paling tinggi di dunia kalau bicara jumlah kasus.
Harus diingat juga mereka cukup banyak melakukan tes ya, saya tidak ingat persentasenya.
Tapi tesnya cukup banyak dilakukan. Dan.
Dan tentu saja India menghadapi masalah yang cukup besar karena penduduknya besar dan juga variasinya luas ya.
Jadi ada orang yang sangat, katakanlah kelompok yang sangat atas.
Ada kelompok yang sangat bawah begitu, sehingga memang manajemennya juga cukup sulit.
Walaupun hanya satu daratan, tidak bentuk pulau-pulau seperti Indonesia.
Oke, kalau dari yang Prof Chandra lihat, bagaimana sih Prof perbandingan penanganan COVID-19 yang dilakukan di India dan juga di Indonesia?
Atau mungkin bisa dibandingkan dengan negara-negara lain di bawah WHO Southeast Asia lainnya?
Ini jawaban yang seakan-akan klasik, tapi memang harus diakui.
Benar adanya bahwa tiap-tiap negara punya caranya sendiri-sendiri.
Dan memang berbeda antara satu negara dengan negara lain, pendekatannya beda-beda.
Dan saat ini memang masih banyak model, saya nggak bicara Southeast Asia, masih banyak model di dunia.
Dan kita lihat hasilnya juga macam-macam.
Artinya ada yang naik, kemudian dilakukan lockdown dan kemudian dia turun.
Tapi ada yang naik, kemudian dia naik lagi. Gitu.
Ada yang praktis tidak melakukan lockdown secara ketat begitu, tapi kasusnya juga turun.
Jadi saya kira semua tempat itu harus mempertimbangkan keadaannya sendiri-sendiri.
Dan bahkan bukan hanya negara memang, mungkin harus lebih kecil dari negara.
Penerapannya itu pada tingkat yang subnasional.
Ya, kalau kita itu saja provinsi atau kabupaten kota.
India juga begitu, mula-mula dia lockdown seluruh negara.
Kemudian waktu mau memperpanjang lockdown itu selalu ada pertemuan antara Perdana Menteri India dengan seluruh head of negara bagian.
Kan dia punya sekian puluh negara bagian untuk memutuskan terus apa nggak terus.
Mula-mula semua terus, nanti ada yang sebagian, oh enggak, kita sudah mulai.
Satu lagi bilang, oh kita enggak, kita.
Jadi memang beda tempat dengan tempat yang lainnya.
Harus diketahui bahwa satu negara bagian di India bisa 200 juta orang penduduknya.
Jadi karena negaranya memang besar sekali.
Di negara-negara Southeast Asia juga beda-beda pendekatannya.
Tapi walaupun beda-beda pendekatannya, prinsip dasar untuk mentes, men-trace, dan men-treat itu memang harus jadi pegangan yang utama.
Karena kalau kita tidak tes, kita tidak tahu berapa besar situasi yang ada sebenarnya.
Karena itulah tes itu harus dilakukan untuk tahu situasi yang ada sebenarnya.
Dan poin kedua, kalau kita tes dan ketemu orang sakit, maka orang sakit itu bisa diobati dia sendiri.
Dan juga yang juga tidak kurang pentingnya, orang itu bisa diisolasi sehingga tidak menularkan ke orang lain.
Kalau tidak dites kita tidak tahu orang itu sakit atau tidak sakit sehingga penularan bisa terus terjadi.
Dan yang kedua, memang karena ini menular dari manusia ke manusia, memang kalau ada orang sakit satu,
Memang harus di-trace di sekitarnya untuk lihat apakah ada penularan atau tidak.
Sama juga maksudnya untuk mengobati kalau dia tertular dan kemudian untuk mencegah supaya dia tidak menular lagi.
Berikutnya kan kalau penyakit menular, apa pun penyakitnya itu salah satu prinsip dasarnya adalah memutus rantai penularan, gitu ya.
Karena ini menularnya dari manusia ke manusia, memang harus diputus rantai penularan sehingga yang sakit diisolasi.
Yang sehat dikarantina kalau diperlukan.
Jadi isolasi sama karantina itu kan beda.
Isolasi untuk orang yang sakit.
Karantina untuk orang yang sehat.
Jadi orang yang tidak sakit supaya tidak tertular di karantina, yang sakit kemudian diisolasi.
Jadi test, trace, and treat memang jadi panduan penting kita untuk menangani penyakit ini.
Dan sampai kemudian nanti ada perkembangan lebih lanjut tentang vaksin ataupun obat barangkali.
Oke, baik Prof. Semoga ini bisa mengurangi rasa kecemasan masyarakat terkait dengan ketersediaan vaksin.
Yang akan segera semoga bisa ada di tengah-tengah kita untuk dapat menekan laju angka positif.
Atau bahkan semoga bisa mengakhiri pandemi ini.
Prof sehat-sehat selalu.
Terima kasih banyak Prof Chandra sudah bergabung bersama kami di News Hour.